Kejiwaan bagi tersangka pelaku mutilasi di Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten, Rabu siang ini kembali batal, Putri.
Ya, Kusmayadi alias Agus, tersangka pelaku mutilasi terhadap Nur Atikah Rabu siang hari ini dijadwalkan menjalani serangkaian tes kejiwaan di Mapolresta Tangerang.
Tes kejiwaan yang melibatkan tim psikologi dari Polda Metro Jaya ini dilakukan untuk mengecek kejiwaan tersangka apakah dalam kondisi sehat atau mengidap gangguan jiwa.
Namun rencana pemeriksaan itu kembali tertunda lantaran sebagian besar petugas kepolisian Resor Kota Tangerang, Banten dialihkan untuk mengamankan kegiatan Presiden Joko Widodo di venue ICE Bumi Serpong Damai di Tangerang.
Kita koordinasi dengan tim psikologinya. Kalau kapan tim psikologinya bisa, ada waktu, baru kita akan periksa.
Kita rencananya tadi hari ini, tetapi rupanya tim psikologi juga ada.
Kegiatan terkait penerimaan siswa ya, Bintara dan Polri, Akpol. Sehingga kita jadwalkan mudah-mudahan.